Tinggal ya di proses yang bagus, jadi nggak busuk. Gitu.
Namanya dari contoh yang ada misalnya dulu 10-15 tahun yang lalu di beberapa kawasan itu masih banyak tumbuhan.
dan harganya turun ke tiga ratus delapan puluh ribu dari empat ratus dua puluh ribu dolar
Saya nggak ada rasa kasihan sama dia.
Pada waktu kedatangan Tuhan yang kedua kali.